Pasien terkonfirmasi positif COVID-19 usia 39 tahun yang berinisial S diketahui meninggalkan Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet tanpa sepengetahuan petugas pada Sabtu 25 Juli 2020.
Pasien ini kabur dari ruang perawatan di Tower A1.
Setelah ditelusuri, ternyata pasien ini adalah pasien COVID-19 tanpa gejala yang sudah mengajukan permohonan meninggalkan Wisma Atlet atas permintaan sendiri untuk dirujuk ke rumah sakit lain.
Namun nekat meninggalkan rumah sakit sebelum mendapatkan surat persetujuan.
Yang pasti sebenarnya memang bukan kabur, tetapi pasien pulang atas permintaan sendiri.
Karena pasien ini yang masuk dengan confirm positif.
dengan confirm COVID-19 tanpa gejala, masuk ke rumah sakit tanggal 21 dan minta pulang tanggal 25, ya, tanggal 25 jam 17.
Sehingga proses ini butuh waktu.
Dan selesai jam 21.45, dihubungin yang bersangkutan ke kamarnya, ditelepon nggak diangkat, dihubungi ke kamarnya, ternyata sudah kosong.
Nah, dari situlah terjadinya miss.
Padahal sebenarnya mereka kan APS ya, pulang atas minta sendiri.
Saat ini, pihak Wisma Atlet juga mengaku telah berhasil menghubungi pasien yang bersangkutan.
Pasien saat ini berada di apartemennya di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Dan tengah menunggu untuk dirujuk ke Rumah Sakit Gading Pluit, Jakarta Utara.
Meski kebobolan, pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet mengaku telah menjalankan prosedur pengamanan yang ketat.
Kalau pengamanan di tempat kita memang sebenarnya sudah cukup ketat.
Artinya yang sudah kita lakukan memang sudah benar.
Itu salah satu pengamanan, begitu memang tidak sempat lepas.
Karena kan memang pintu di sini kan kadang-kadang pasien namanya orang lari kan kadang-kadang.
Ya gimana caranya dia supaya dia seakan-akan memang pasien yang masuk.
Kan pasien yang masuk kan memang cukup banyak.
Lalu lalang pasien ini yang mungkin bisa dimanfaatkan oleh pasien ini.
Hingga Minggu 26 Juli tercatat total ada 1.000.
Pasien yang dirawat, dengan tambahan 70 pasien baru dan 83 pasien yang meninggalkan rumah sakit darurat.
Agar kejadian serupa tidak kembali terulang, pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet berharap pasien dapat tertib administratif sebelum meninggalkan rumah sakit darurat ini.
Terlebih dahulu pasien harus mendapatkan surat persetujuan dari dokter yang merawat.
Dengan dilihat resume kesehatannya, kemudian sudah menjalani sesi dengan psikolog Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet mengenai apa.
Apa saja yang harus dilakukan oleh pasien pasca perawatan di rumah sakit darurat ini?
Kemudian bagi pasien yang ingin menjalani isolasi mandiri harus mendapatkan surat ketidakberatan dari lingkungan pasien tinggal dari RT RW setempat.
Yang juga diketahui oleh Dinas Kesehatan domisili pasien.
Hal-hal ini harus dijalani oleh pasien agar kesehatan dari pasien tersebut dapat terus terpantau dan tidak membahayakan kondisi baik itu pasien maupun lingkungan di sekitar pasien.